Menkumham Yasona Lauli membantah keterlibatan anaknya.
Yamitema Tirtajaya Lauli dalam dugaan monopoli bisnis.
Di lembaga pemasyarakatan atau lapas.
Yasonna menegaskan hal ini tidak benar.
Dan informasi ini sebelumnya muncul di media sosial.
Dalam narasi yang beredar.
Bisnis koperasi dan kantin di beberapa lapas.
Disebut dimonopoli oleh Jira Foundation.
Dengan perusahaannya PT Naturpalas Indonesia.
Di mana anak Yasonna disebut menjadi chairman dan co-founder perusahaan itu.
Kita pertama menyaksikan dari Yasonna Laoly, Menkumham. Ah, bohong besar itu. Berarti nggak ada ya, Pak? Iya, ada. Nggak ada sama sekali, Pak. Nanti ada keterangan dari apanya. Itu kan si apa? Tio. Iya, Pak. Iya, Joko Sadewo. Kan pernah dua kali di sana. Ya, masuk. Dia juga pernah dipakai Jera menjadi pelatih. Jadi Jera itu adalah yayasan yang membina napi, membuat barista, mengapa.
Jadi mereka memang ada.
Kerjasama dengan koperasi di tempat dia itu.
Rio pernah diminta pelatih.
Tapi karena dia melakukan pelanggaran berat.
Bahkan dia pernah dimasukkan ke strafsel.
Jadi itu tidak benar, Pak?
Jadi tidak benar apa ya?
Nanti biar Kang tadi yang menjelaskan.
Kok bisa kayak Pelanggaran beratnya apa, Pak?
Makanya heran juga saya.
Ada di belakang.

Ada yayasan aja, dia nggak ikut dalam.
Kemudian Presiden Joko Widodo membantah.
Ia cawe-cawe atau ikut campur urusan partai politik menjelang pemilihan presiden 2024.
Kepala Negara mengatakan pertemuan para ketum parpol di istana beberapa hari lalu sebatas berdiskusi.
Tetapi Presiden juga mengatakan ia bukan hanya sebagai kepala negara tapi juga pejabat politik.
Dan Presiden merasa wajar jika berdiskusi dengan partai-partai politik.
Presiden Jokowi menilai tidak ada aturan yang dilanggar.
Kita saksikan pernyataan beliau berikut ini.
Saya tadi kan sampaikan, saya ini juga pejabat politik.
Tapi bukan cawe-cawe, urusan capres, cawapres itu urusannya partai atau gabungan partai.
Sudah saya bolak-balik saya sampaikan kan.
Tapi kalau mereka mengundang saya, saya mengundang mereka boleh-boleh saja.
Apa konstitusi yang dilanggar?
Tolonglah mengerti bahwa kita ini juga politisi.
Tapi juga pejabat publik.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh mengungkapkan hubungannya dengan Presiden Joko Widodo.
Pasca pertemuan para ketum partai politik koalisi pendukung pemerintah minus Nasdem.
Surya Paloh mengakui tidak diundangnya Nasdem dalam pertemuan di Istana Negara.
Karena sudah membentuk koalisi sendiri dan mengusung bakal capres Anies Baswedan.
Surya Paloh menilai hubungannya dengan Jokowi sedang berada di titik terendah.
Setelah Bapak dan juga Nasdem mencalonkan Anies Baswedan sebagai capres gitu yang diusung oleh Partai Nasdem.
Bapak mengakui bahwa komunikasi antara Bapak dengan Presiden Jokowi yang dulunya kabarnya sangat dekat kemudian merenggang.
Itu fakta itu.
Nggak bisa ditutupin itu, Nana.
Jadi kalau kita bisa simpulkan saat ini hubungan Pak Surya.
Dengan Pak Jokowi ada di titik terendah selama Anda berdua kenal.
Kalau bilang di titik terendah itu sudah bagus.
Yang saya takut kalau itu masuk kategori minus.
Jadi saat ini hubungannya minus?
Belum. Di titik.
Rendah, itu bisa naik kembali.
Tapi jangan minus.
Sulit dia untuknya bangkit kembali.
Sekarang di titik terendah.
Ini titik masih rendah.